Pada masa kolonial, Jakarta atau Batavia sempat tersohor atas keindahan arsitektur dan tata kotanya.
Sejak 2014, Pemprov DKI Jakarta mulai menjalankan proyek revitalisasi Kota Tua sebagai upaya pelestarian sekaligus pengembangan wisata.
Kita coba gedungnya kita restorasi, kita perbaiki, yang tadinya nggak ada atap diatapin dulu.
Simak perbincangannya di Insight with Desi Anwar, Senin 16 Mei pukul 10 malam.